Keluarga konglomerat. Tapi di sini
Eksekutif yang sangat berpengaruh. Dugaan sementara, Winona tergabung dalam sindikat pemasok wanita.

Nara, coba jelaskan sama ibu.
Apa yang kamu lakukan sama Winona di hotel?
Aku sama sekali nggak tahu masalah ini, Bu ya.
Tadi aku cuma ke tempat kosnya Tanya.
Terus aku dipukul sama orang, aku pingsan.
Terus udah banyak wartawan ngejar-ngejar kita.
Udah begitu beritanya nggak tahu.
Nona cuma ngeliat Nara tuh diangkut sama preman.
Tiba-tiba Nara dibawa ke dalam hotel jelek kayak gitu.
Terus ya udah Nona masuk mau nyelamatin Nara.
Nara, apa kamu punya musuh?
Atau saingan bisnis di kantor?
Loh, bukannya.
Nara cuma pegawai biasa?
Emangnya penting apa dikerjain kayak gitu?
Punya anak perempuan keluar masuk hotel dengan gampangnya.
Udah biasa ya?
Kalau anak kamu bersalah,
Karena pencemaran nama baik anak saya.
Apa sih kamu di hotel?
Mendingan ada Jody di sana ketahuan.
Oh, jadi misalnya kalau Nona kejebak sama Jody di hotel itu,
Itu sama aja, Pak. Itu bisa merusak nama Nona.
Ya, setidaknya masih menguntungkan kan daripada Manara.
tapi kalau nona kejebak sama jody
apa itu bisa jadi

Aku pahlawan pelindung kamu. Aduh, Jody, Jody. Kamu apaan sih ke sini datang tiba-tiba main meluk aja?
Udah izin belum sama mama papa mau ke sini?
Deh, kamu tuh bebek.
Jangan jadi sensitif gitu ah.
Aku datang ke sini karena aku tuh khawatir sama kamu, Beb.
Ngapain sih kamu khawatirin aku?
Mending kamu urusin aja tuh khawatir mama papa kamu.
Gak usah khawatirin aku.
Cu, cu, cu, cu, jangan gitu dong ya.
Kamu tuh kenapa sih sekarang udah sering komplain sama aku?
Orang aku juga gak pernah komplain sama kamu.
Eh, kamu tau gak, Bebe?
Aku tuh sebenarnya pernah melihat kamu jalan berdua.
Dengan si Nara keluar dari rumah.
Tapi aku nggak pernah komplain apa-apa.
Oh, aku ngerti sekarang.
Pasti kamu mau nanyain soal itu kan?
Kamu mau tahu aku tinggal sama siapa sekarang, iya?
Wah, main pergi aja kamu.
Ini kamu beneran tinggal sama Nara?
Iya, kenapa? Nggak suka?
Aduh.
Pak.
iya kenapa nggak suka
Maaf.
Mogok. Terus aku gimana?
Masa aku harus naik ojek?
Iya, Neng. Saya juga mau nganterin Neng.
Sebentar, Neng ya, saya betulin dulu ya.

sebentar ning ya saya betulin dulu ya
Aduh, aku minta tolong sama siapa ya?
Kenapa? Nggak suka?
aku nggak peduli deh kamu mau ngelatain aku apa
Aduh, udah baik-baik, ngapain kamu tinggal di tempat becek seperti itu? Hah?
Kamu nggak ada tempat lain apa untuk tinggal? Aku sediain deh.
Aduh, udah deh, nggak usah sok perhatian sama aku, nggak usah ngurusin aku.

jangan mama jangan papa ya
hai jody jody aku boleh minta tolong nggak sama kamu
hai jody aku boleh minta tolong nggak sama kamu
Jadi, aku boleh minta tolong nggak sama kamu?
Aduh, ntar aja deh minta tolongnya. Ini aku lagi darurat nih, darurat militer. Ya.

Padahal aku cuma minta tolong sama dia.
Tapi dengerin aku aja dia nggak mau.
Sorry, aku terpaksa minta tolong sama kamu.

Sebenarnya sudah di.

Jadi kamu bisa nggak jemput aku di warung apa?

Pokoknya warung yang di perapatan.
Iya, Tanya, kamu tunggu sebentar, aku ambil mobil.

Akhirnya emang cuma Nara yang bisa aku andalkan.
Bebe, ada berhenti dong.
Susah banget sih suruh kamu berhenti.
Aku tuh capek ngajar kamu terus, tau gak sih?
Nggak ada yang nyuruh kamu ngikutin aku ya.
Oh, aku tahu.
Kamu nggak mau aku kejar supaya kau bisa berduaan kan sama Nara?
Hah?
Biar bisa dijemput kan sama dia.
Naik mobil bututnya itu ya kan?
Lagian apa sih yang kamu lihat dari Nara?
Eh, justru apa yang aku lihat dari kamu?

Semua orang nyebut nama Nara.
Papa aku lah, mama aku, kamu juga.
Apa sih hebatnya dia?
Ya.
Harusnya aku tuh jebak dia dengan jebakan beruang, jebakan gajah.
Atau jebakan apa yang lebih gede?
Bukan jebakan hotel murahan seperti yang pernah kau lakuin.
Jadi kamu.
Jadi kamu udah bercanda, kamu kenapa sih, Jahat?
Banget, Jody.